Terima kasih Anda masih bersama kami di Sapa Indonesia Siang.
Saudara, seorang pedagang pakaian di Belu, Nusa Tenggara Timur memiliki keinginan kuat untuk bisa berangkat haji.
Dan setelah sabar menanti selama 11 tahun, ia akhirnya bisa menunaikan ibadah haji bersama ibunya tahun ini.
Umar Raja, warga Kabupaten Belu, Nusa Tenggara Timur, yang bekerja setiap hari sebagai pedagang pakaian.
Sabar menabung selama 11 tahun untuk bisa mengumpulkan biaya naik haji.
Ia telah mengumpulkan tabungan sejak 2013 silam demi bisa menunaikan ibadah haji di Tanah Suci.
Keinginan dan niat yang kuat membuat Umar tak pernah berhenti untuk terus mempersiapkan diri.
Salah satunya dengan rutin membaca Al-Quran dengan tujuan mendapatkan undangan sebagai tamu Allah Subhanahu wa Ta'ala di Tanah Suci.
Meski ada berbagai keterbatasan di tengah kebutuhan biaya hidup yang serba mahal.
Ia bersyukur bisa memenuhinya dengan segala bantuan Tuhan Yang Maha Kuasa.
Ia rencananya akan berangkat haji tahun ini bersama ibunya.
Ya, namanya kita ini ada niat untuk melaksanakan ibadah haji, tinggal tunggu panggilan dari Allah.
Makanya kita insya Allah siap-siap nabung sedikit-sedikit sampai bisa.
Alhamdulillah sekarang sudah ada panggilan.
Ya, alhamdulillah sudah bisa ACC semuanya.
Umar berharap agar niat yang kuat dan kerja kerasnya ini bisa dicontoh oleh anak-anaknya.
Agar bisa mengikuti jejaknya untuk memiliki tekad yang kuat untuk bisa menjalani ibadah haji di kemudian hari.
Lius Sikone, Kompas TV, Belu, Nusa Tenggara Timur.